Beralih ke sepak bola nasional, setelah menumpang di Stadion Gelora Bung Karno dan Gelora Delta Sidoarjo.
Juara Liga 1 2017 Bhayangkara FC akan menggunakan stadion sendiri untuk laga kandang.
Tim asuhan Simon McMenemy siap memakai Stadion Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian.
Laga perdana Bhayangkara FC di Stadion PT IKA rencananya berlangsung 4 Mei mendatang saat menjamu PS Tira.
Stadion ini telah lolos verifikasi PT Liga Indonesia Baru setelah proses renovasi sejak awal tahun.
Yang meliputi perbaikan lapangan, lampu stadion, kursi penonton hingga ruang ganti.
Namun untuk menjamu tim yang memiliki banyak suporter, Bhayangkara FC tetap harus menumpang di stadion yang lebih besar.
Jadi ketika kita menghadapi tim-tim besar, dengan pengertian tim besar adalah supporter.
Yang hadir luar biasa besarnya di atas 15 sampai 20 ribu, sehingga kita membutuhkan lapangan yang betul-betul representatif.
Sehingga lapangan yang siap untuk menampung jumlah penonton yang besar itulah yang nanti kita pilih sesuai dengan yang sekarang ada, yaitu Delta Sidoarjo itu.